Ya, dan kalau kita lihat bukan hanya sekali dua kali saja ini nama Palangkaraya disebut-sebut.
Atau digadang-gadang menjadi ibu kota negara baru bagi Indonesia.
Ya, saya juga penasaran, mungkin pemirsa juga penasaran, apa yang istimewa dari Palangkaraya?
Mengapa Palangkaraya lebih populer dibandingkan kota lain? Berikut ulasannya.
Palangkaraya memiliki luas sekitar 2.600 km persegi.
Berdasarkan situs palangkaraya.go.id, pada 2015 Palangkaraya memiliki jumlah penduduk 259.000 orang lebih yang tersebar di 5 kecamatan.
Wacana pemindahan ibu kota ke Pulau Kalimantan mengerucut pada Palangkaraya.
Wacana ini bahkan sudah digaungkan lebih dari setengah abad lalu.
Presiden pertama Soekarno pernah mencuatkan ide pemindahan ibu kota Jakarta ke Palangkaraya pada 19.
Seperti yang ditulis Wijanarka, penulis buku Soekarno dan Desain Rencana Ibu Kota RI di Palangkaraya.
Kandidat kota lain yang muncul adalah Makassar, Sulawesi Selatan.
Bung Karno berharap Indonesia mempunyai ibu kota yang dibangun anak negeri, tidak seperti Jakarta yang merupakan warisan kolonial Belanda.
Alasan lain adalah rencana rangkaian kegiatan bertaraf internasional yang akan digelar di ibu kota Indonesia seperti Asian Games 1962. Merujuk pada letak geografis dan jumlah penduduk, mungkin wajar jika Palangkaraya atau Pulau Kalimantan menjadi primadona kandidat ibu kota baru Indonesia. Pasalnya,